Hari ini Kejaksaan Tinggi Jawa Timur menjadwalkan pemanggilan ketiga terhadap tersangka kasus dugaan korupsi dana hibah Kadin Jawa Timur LaNyalla Mattalitti.
Sebelumnya, Lanyala dua kali mangkir dari pemanggilan.
Ya, kuasa hukum LaNyalla pada 24 Maret lalu menegaskan tetap akan bergeming dari pemanggilan penyidik dan meminta jaksa bersabar.
Sampai ada putusan dari gugatan pra-peradilan yang diajukan Lanyala.
Saya kira tidak terlalu berlebihan kalau saya katakan Pak Nyali itu tempat tinggalnya jelas, pekerjaannya jelas.
Dia tidak melarikan diri kok. Dia akan datang kalau sudah keputusan yang diuji ini sudah ada kepastian.
Nah, ternyata begitu mereka melakukan upaya, putusan peradilannya adalah sebaliknya, dinyatakan tidak sah, gimana?
Itu sudah sangat merugikan kepentingan hak asasi seseorang kan.